Kok gak bisa dihubungin gini sih? Apa dimatiin ya HP-nya? Jangan-jangan cewek PH ngeblok nomor gue.
Kamu bangun dong, please.
Kamu denger suara aku kan?
Please bangun dong, Mas.
Kamu jangan kenapa-napa ya.
Kamu harus sadar ya.
Kita harus keluar dari tempat ini.
Kalian tuh bener-bener jahat.
Kalian tuh sadar gak sih?
Harus dibantuin. Boy, please. Please kamu.
Please.
Harus sadar ya.
Dokternya ngapain sih suruh gue rawat inap?
Kenapa lo gak bilang rawat jalan aja?
Lo gak denger ya tadi?
Lo harus pakai infus.
Cairan dalam tubuh lo yang hilang.
Digantiin sama acara di sini.
Gue harus balik ke kantor sekarang.
Jangan dong, tungguin gue.
Atau siapa gitu.

Iya, gue bakal minta nyokap buat nemenin.
Tapi lo tunggu dulu sampai dia sampai gitu.
Tujuan gue datang ke rumah lo tadi.
Gue pengen ketemu sama Riva.
Dan tujuan gue gak kesampean kan?
Gue gak ketemu Reva sama sekali.
Dan sekarang kerjaan di kantor gue.
Banyak banget sih lah.
Makanya gue harus balik kantor sekarang.
Dan lagian juga.
Lo kenapa sih aneh-aneh?
Padahal Reva gak pernah jahat sekalipun sama lo.
Dan ini yang dinamakan senjata.
Tuan.
Jadi lo harus terima sendiri ya.
Pot, kok lo bahas itu lagi sih kan?
Gue udah bilang lo tuh salah denger.
Lo tuh harusnya baik-baikin gue sama nyokap.
Karena gue yang bantuin lo deket sama Reva.
Maaf, Mbak, jangan teriak-teriak, pasien lain terganggu.
Maaf ya nunggu lama begitu deh.
Kalau misalkan anak cuma satu-satunya manja.
Luar biasa sama mamahnya.
Eh, Jeng, mau tahu nggak?
Itu mobil yang di depan.
Itu dibeliin loh sama Mas Benny.
Zaman pacaran aja udah dibeliin mobil.
Ih, gimana nggak aku makin cinta.
In banget Mas Benny.
Ih, enak banget sih.
Wah, ternyata selain tinggal di istana mewah.
Kamu dibeliin mobil juga sama Mas Benny.
Aku lihat dulu ya.
Ih, bagus banget ya.
Kan? Hah, bener-bener bagus, mewah banget.
Kita jalan sekarang yuk.
Yaudah gak apa-apa.
Duluan aja, nanti aku nyusul.
Bentar angkat telepon ya.
Dokternya suruh aku rawat inap.
Katanya aku dehidrasi.
Nice dong, jadi kamu bisa istirahat.
Mama tapi ke sini kan?
Temenin aku dong.
Aku sendiri nih Putra.
Ninggalin kamu, Putra?
Gak tau deh.
Kayaknya dia bete deh.
Gara-gara tadi aku keceplosan.
Bilang kalau aku yang kasih obat pencahar buat Reva.
Lagian salah kamu juga sih.
Ya wajar lah kalau emang Putra gak bisa nemenin kamu dong, Nak.
Ya namanya juga keceplosan.

Ke sini dong.
Aku males nih sendirian.
Sila, anak kesayangan mama yang cantik.
Mama Hilda itu mau jalan-jalan shopping dulu.
Nanti mama akan nyusul kamu ke sana.
Mama kok tega banget sih?
Anaknya sendiri sakit.
mama gak mau nemenin

Nanti kalau mama habis shopping, setelah mama selesai.
setelah mama selesai terbunyikan
Semuanya urusan mama sama Tante Desi sama Tante Tari.
Pasti mama akan temenin kamu ya sayang.
Kamu lagi kan cuma diare doang.
Nggak yang sakit parah gitu, kejang-kejang.
Ada apa-apa tinggal pencet bel.
Suster pasti datang untuk menolong kamu.
Udah ya sayang, bye.
Sama aja tega semua sama gue.
Emang gak ada yang peduli apa sama gue?
Kamu dengarkan aku manggil-manggil kamu.
Please kamu sadar dong, please.
Aku ada di sini di samping kamu.
Tanggung jawab udah bikin Boy kayak gini.
Lo semua bener-bener ya.
Ini dia harus ditolongin ini.
Ngapain sih dia nelfonin Boy terus?

Ngapain?
Aduh, udah deh ya.
Buruan kasih ke Boy karena gue ini butuh Boy, gue lagi di rumah sakit.
Terus hubungannya apa sama Boy?
Mulai dari sekarang lo gak usah gangguin Boy lagi.
Boy itu udah jadi pacar gue.
Sejak kapan Boy jadi pacar lo?
Kepo banget sih lo jadi orang.
Yaudah, udah dulu ya.
Gue mau pacaran dulu sama Boy.
Banget sih cewek PHO.
Aneh banget sih tuh cewek.
Tuh kan gue udah tau banget.
Dia pasti panik abis itu kepo.
Dia pengen nanya-nanya sama gue.
Biarin aja deh.
Dia di rumah sakit.
Kok gak bisa dihubungin gini sih?
Apa dimatiin ya HP-nya?
Jangan-jangan cewek PH ngeblok nomor gue.
Ngeselin banget sih jadi
Boy, kamu bisa dengar suara aku kan?
Please dong kamu sadar.
Kalau kamu terus-terusan pingsan kayak gini.
Gak ada yang gombalin aku.
Gak ada yang ngelindungin aku.
Sadar dong, kita harus keluar dari tempat ini.